Peraturan yang merupakan revisi Perwali nomor 28 tahun 2020 ini mengharuskan pekerja yang keluar masuk Surabaya.
Membekali diri dengan hasil rapid test non reaktif atau negatif untuk tes swab.
Pemerintah Kota Surabaya menganggap cara ini bisa memberi kepastian kondisi kesehatan seseorang.
Hal ini dibantah oleh para epidemiolog.
Rapid test bukan bahan diagnosis ataupun jaminan kondisi kesehatan seseorang.
Meski hasil rapid test non reaktif, tidak ada jaminan tubuh seseorang bebas COVID-19.
Sementara itu, pelaksanaan swab test masih sangat rendah dan berbiaya hingga 2 juta rupiah untuk tes mandiri.
Setiap di dalam perwalinya kan berbunyi setiap berlaku 14 hari.
Artinya berarti setiap 2 minggu sekali seseorang harus melakukan tes seperti itu.
Nah, ini akan secara teknis menyulitkan dan kemanfaatannya juga tidak terlalu tinggi begitu.
Di Jawa Timur, termasuk Surabaya, memang ada lebih dari 20 klaster di tempat kerja yang menyumbang lebih dari 270 kasus COVID-19.
Namun kalangan pengusaha menyatakan kebijakan ini sulit diterima karena tidak adanya kemampuan finansial untuk membiayai pekerja.
Mengikuti rapid test dua kali dalam satu bulan, apalagi swab test.
Dari kacamata Kadin, Kadin Surabaya lebih memilih mengusulkan untuk sanksi-sanksi tegas.
Seperti penutupan operasional usaha jika memang perusahaan atau pelaku bisnis tidak memenuhi protokol COVID.
Dan jika ditemukan pelanggaran, maka apabila tidak ada fasilitas cuci tangan atau mungkin tidak menggunakan masker,
Tidak ada perlengkapan alat mengukur suhu tubuh. Opsi itu bisa dijadikan alat untuk lebih efektif.
Beban biaya ini dibebankan ke siapa? Karena saat ini kondisi ekonomi sangat sulit.
Jika dibebankan ke pelaku usaha, pastinya mayoritas dari pelaku usaha akan keberatan.
Ketua Kadin Surabaya Andi Mataliti khawatir akan banyak pekerja yang terhalang masuk kota Surabaya.
Dan berpengaruh pada operasional dunia usaha.
Selain itu, para pekerja menyebutkan aturan ini memberatkan mereka.
Ya, kita tentu menolak kebijakan tersebut ya, karena hal tersebut sangat memberatkan bagi buruh.
Apalagi harga biaya rapid test itu nggak murah, kisaran 300.000 sampai 500.000.
Memang ada surat edaran Dirjen, batas maksimal harga rapid test sebesar 150.000, tapi itu hanya batas edaran.
Tentu kami dari Serikat Buruh, dari SPMI khususnya Surabaya, kita akan berkirim surat resmi ke Bu Wali Kota, ke Bu Risma.
Agar meninjau ulang kebijakan tersebut.
Yang menolak aturan ini menyarankan agar pemerintah mengetatkan pengawasan dan memberi sanksi bagi pelanggar protokol kesehatan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.